Jangan-jangan hantu sumur tua itu ngikutin kita.
Rafa, Mami gak mau lagi ya dengar kamu teh ngomongin soal hantu, hantu, hantu lagi.
Apalagi hantu dari sumur tua eta.
Udah sekarang kalau kamu mau kamar mandi, Mami anterin, ayo.
Kamu mah nyari kerjaan aja tengah peuting. Ayo.
Kak, aku takut, Kak. Ada orang di dalam, Kak. Ada hantu.
Kan tadi kakak udah bilang.

Rumah itu kosong, nggak ada apa-apa. Beneran, Kak, Rafa nggak bohong, Rafa lihat sendiri. Ya udah, kalau kamu
Nggak percaya, kita cek aja yuk. Nggak mau, Kak, aku nggak mau ikut.
Pak RT, temenin aku yuk. Hah?
Saya nemenin kamu ke dalam.
Aduh, kalau Pak RT ikutan ke dalam, yang nemenin anak-anak sini siapa? Lagian Pak RT.
Mau ada janji sama yang lain di luar.
Ngeles aja Pak RT. Pak RT takut kan?
Enggak takut, cuma ngantuk.
Ali, biar aku aja yang nemenin.
Aduh.
Ini anak saya nggak ada takut-takutnya ya.
Li, Li. Apa? Lihat deh. Ada air di lantai.
Iya, ada jejak air di lantai.
Padahal kan rumah ini kosong.
Bisa ada air di lantai.
Jangan-jangan bener yang dibilang Rafa.
Di sini ada orangnya.
Kita cari tahu yuk.
Jejak airnya arah ke sana.
Berarti kita harus ke sana dong.
Kita cari tahu ke sana aja yuk. Ayo.
Aldi, kayaknya kamu bener deh.
Itu rumah kosong. Jadi udah nggak ada apa-apa di sini.
Ya, kamu bener. Rumah ini cuma kosong, ada apa-apanya.
Mendingan kita pergi aja yuk.
Rafa, yuk pulang yuk.
Kok Pak RT nggak bawa ember?
Iya, Pak RT. Kak, katanya mau ambil air.
Kok nggak dibawa embernya?
Ketinggalan.
Ambil aja embernya. Eh, deket tuh.
Iya Pak RT, ambil aja.
Udahlah, itu mah gampang urusan belakangan.
Iya bener Pak RT.
Pakai kelamaan, iya Pak RT bener, iya Pak RT bener, kelamaan.
Udah nanti aja gampang mereka menyusul.
Tah geuningan dia.
Iya, ya buru-buru amat sih pulangnya.
Ayah itu udah peliket, udah keringetan dari tadi.
Udah bau kuda lumping.
Yuk ah, kita pulang aja yuk.
Ah, berat deh ya.
Topi aku jatuh.
Salah lihat kali.
Bener, Kak.
Rafa nggak bohong, tadi beneran ada.
Kamu tunggu sini.
Apaan?
Tuh.
itu jahat waduhan kita
bagus banget banget ya bun
hampir lah sihir ini
Mimi udah lega punya stok air yang banyak.
Sampai besok pagi.
Rafa juga senang bisa mandi di rumah.
Eh, tapi berarti besok.
Kalian semua harus ngambil air lagi ya di sumur itu ya.
Kenapa nggak mau?
Sumur itu ada hantunya.
Ah, Rafa udah deh, jangan lebay hantu-hantuan wae ah.
Pasti Reva sebenarnya nggak mau ya.
Kalau mami mintain tolong buat ngambil air, Rafa males ah.
Rafa gak males kok, Mi. Rafa cuma takut.
Biar Ali aja yang ngambil.
Ya udah deh, kalau gitu besok Ali tolong ambilin ya.
Biar Mami jadi lega sekarang, ya kan?
Aku mau ke kamar mandi.
Adam nambah nggak?
Loh, kok becek banget sih?
Air dari mana nih?
Kenapa jadi pada becek begini?
Nggak tahu, Mi. Rafa datang udah becek.
Tapi siapa yang ngebecekin?
Siapa yang bikin basah?
Jangan-jangan hantu sumur tua itu ngikutin kita.
Rafa, Mami gak mau lagi ya dengar kamu teh ngomongin soal hantu, hantu, hantu lagi.
Apalagi hantu dari sumur tua eta.
Udah sekarang kalau kamu mau kamar mandi, Mami anterin, ayo.
Nyari kerjaan aja tengah peuting.
Kami teh mau melanjutkan gali sumur.
Mangga nanti saya antar, tapi saya matiin kompor heula nya.
Tangannya kena cat di mana?
Oh, ini teh itu saya tadi habis ngecat rumahnya Aki Makmur.